Ini saya syukuri, yang lainnya habis ini. Bungkus sisanya yang mana? Disisain sama yang bersangkutan ini. Sama.
Yang mengambil, ini sisain dua, ini disisain satu.
Kisaran itu untuk buku saja di atas 100. Di atas 100 juta. Iya. Hampir semua buku di seluruh kelas hilang atau gimana? Iya, di kelas.
Gelas hilang. Modusnya seperti apa sih, Pak, itu? Dijual atau? Dijual. Tapi diketahuinya baru.
Kali ini. Iya, tadi pagi teman-teman mengajar, buku tidak ada semua. Terus ternyata?
Ditelusuri gimana? Nah, setelah ditelusuri ternyata orang dalam sendiri yang jual.